Papa nggak nyangka kalian berdua di sini. Enggak ngapa-ngapain, Pak. Iya. Bukan main deh, Lino. Ampun deh lo. Gue pikir selama ini lo naksir gue. Ternyata
Gue tuh gak maksud gitu lagi.
Gue pikir kan Viro tuh tuannya.
Makanya gue masukin aja tuh makanan ke sakunya.
Biar perhatian si Ajeng itu tuh pada pindah dari gue.
Aduh, tapi biarin aja lagi, Sil.
Biar tau rasa tuh si Viro.
Dulu dia tuh sering banget ngerjain.
Gue, Natra, apalagi si Kimi.
Emang sekali-kali dia tuh harus dibales.
Iya, bener tuh.
Tapi aneh deh, Sil.
Tapi kenapa anjing itu galak banget sama lo?
Eh, lihat tuh.
Di depan ada apaan?
Yuk ke depan yuk.
Kayaknya si Lino nggak pengen-pengen amat kencan sama lo.
Gue pengen banget kencan sama lu, Hani.
Kalau gitu gimana gayanya?
Tapi, tapi, tapi.
Lo mau kan ngedate sama Lino?
Apa ini?
tau lagi apa
Kamu berani main-main di sekolah ya?
Kamu ini sama sekali tidak menghargai sekolah.
Dia begitu disuruh Hani, Pak.
Ada yang nyebut-nyebut nama gue ya?
Eh, lo jangan pura-pura ya.
Lo sengaja kan suruh Lino dandan kayak gini?
Dan lo janji sama dia kalau dia dandan kayak gini.
Kok jadi gue dibawa-bawa?
Saya begini nggak disuruh siapa-siapa, Pak.
Saya kan begini biar lucu, Pak.
Biar dia jadi beken.
Sekarang kamu sudah ngaku.
Ikut saya ke kantor.
Katanya fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan.

Yang udah fitnahin si Hani.
Nggak dikasih hukuman juga sih?
Bapak kalau mau hukum saya sekalian juga nggak apa-apa.
Kamu siram semua kebun sekolah.
Pokoknya Bapak nggak mau ada yang tertinggal.
Semua harus basah.
Ya sudah sana.
Tapi ganti baju dulu.
Saya lihat sendiri Lino diajakin ngedate sama Hani.
Iya, tapi kan Lino pengakuannya nggak begitu.
Bapak mesti apa dong?
Dengan terpaksa, Bapak harus menghukum kamu.
Kalau kamu temenin Bapak ngobrol-ngobrol di sini.
Dari hati ke hati.
Eh.
Kalau gitu saya ikut sama Lino aja, Pak.
Nanti kamu kepanasan.
Dino, sebelah situ tuh.
Tuh, yang pojoknya belum.
Nah, atas nggak nih?
Lu tuh ya.
Kurang ajar banget Sisil.
berani beraninya dengan berbohongan
Gua aja deh. Udah.
udah gak usah gue aja
Aja.
Ayo.
Woi.

kau bunuh si linol
Ngaduin elo, Han.
Dia emang beken, Nan.
Tapi kayaknya nggak bisa kita biarin deh.
Kita mesti susun rencana buat ngerjain dia.
Dia dihukum aja.
Berapa banyak tuh yang bantuin dia.
Gue aja.
Jadi gimana, Han?
Kita pasrah aja.
Ya enggak dong.
Ngeliat sifatnya Sisil.
Kita nggak perlu ngerjain dia.
Bisa ngerjain orang yang deket sama dia aja.
Udah bisa bikin dia kesel dan sedih.
dini mau main jantung
dini mau main jantung
dini mau main jantung
dini mau main jantung
dini mau main jantung
dini mau main jantung
dini mau main jantung
No, ini rahasia.
Hani pernah janji mau ngedate sama lo.
Kalau lo pakai seragam cewek.
Nah, dia mau nematin janjinya, No.
Yang bener.
Jangan berisik dong.
Tapi Hani malu tuh.
Dan sekarang dia pengen ketemu lo di gudang belakang.
Hani. Akhirnya lo datang juga.
Gue udah nunggu dari tadi.
Baru ngasih tau gue.
Pas bubaran tadi.
Ganteng juga.
Lo kurang bisa dandan.
Kalau gini caranya.
Gue pengen lihat kegantengan lo.
Apaan nih?
kamu maluin banget
Nyebelin banget.
Satu alasan membuat aku berangkat sekolah setiap hari.
Satu alasan membuat aku tak pernah merasa bosan di sini.
Dan hanya satu-satunya.
Adalah kamu, Natra.
Aku tak tahan lagi mencintaimu diam-diam.
Temui aku di gudang belakang sekolah.
dan hanya satu satunya adalah kamu natra

Jangan bilang siapa-siapa ya.
Wah, pangeran rahasia.
Ternyata ada juga yang naksir gue diam-diam.
Gue jadi deg-degan banget nih.
Aduh, mata gue.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya ampun, ada orangnya lagi di dalam.
Tutup.
Loh, kok kunci dari luar sih?
Ada yang ketahuan ciuman di dalam gudang belakang.
Yang bener loh, ketahuan sama Pak Diki.
Apa? Ceweknya ketawanya suaranya aneh gitu.
Yang bener loh.
Yaudah deh, gue pengen lihat.
Kita ke sana sekarang nih.
Di sekolahan ini, siapa lagi yang ketawa suaranya aneh?
Yuk, buruan yuk.
Ternyata lo jago bikin puisi juga ya.
Ternyata lo cowok romantis juga ya.
Aduh, lo tuh dari tadi ngomongin apaan sih?
Yang puisi lah.
Yang pangeran rahasia lah.
Loh, itu tuh puisi yang lo bikin buat gue tadi.
Yang lo tanda tangan pakai nama pangeran rahasia.
Aduh, gua tuh dari tadi sibuk cari kacamata nih.
Mendingan lu bantuin gue deh.
Ada suara aneh gitu, Pak.
Goreng apa lagi? Ini lihat deh, Pak.
lo lihat deh pak
Kunci kalau perlu aja susah. Ah.
Kalian ngapain di sini?
Bapak nggak nyangka kalian berdua di sini.
Bukan main deh, Lino.
Ampun deh lo.
Gue pikir selama ini lo naksir gue.
Ternyata gue kan udah kasih kesempatan sama lo, Lino.
Eh, enggak kok, Han.
Gak nyangka deh gue.
Pakai acara ngurung diri segala lagi di gudang.
Dikunci lagi.
Rambutnya Lino berantakan gitu.
Pakai dikunci segala.
Bukan kami yang ngunci kok, Pak.
Tadi kuncinya emang ada di luar.
Kami jadi dikunciin dari luar, Pak.
Dikunci di luar.
Ada kunci kok di luar.
Eh, ada kunci.
Ini kunci apaan ya, Bang?

gak ada lawan